Kedatangan Presiden Joko Widodo ke Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Kamis siang disambut aksi unjuk rasa oleh ratusan mahasiswa.
Para mahasiswa yang terdiri dari Badan Eksekutif Mahasiswa se-Kalsel itu.
Sempat menduduki kawasan Jalan Lambung Mangkurat.
Di depan kantor DPRD Kalimantan Selatan.
Dalam aksinya, mahasiswa memberikan kartu merah.
Dan menuntut Jokowi mundur karena dinilai gagal sebagai presiden.
Khususnya dalam periode 2 tahun kepemimpinannya bersama Ma'ruf Amin.
Selain itu, banyak janji-janji yang belum dituntaskan.
Seperti kasus pelanggaran HAM berat yang menimpa aktivis Munir.
Mahasiswa juga mengkritik masalah rusaknya lingkungan di Kalimantan Selatan.
Akibat dikuasai oligarki pertambangan.
Kekecewaan kita dalam artian banyak sekali isu-isu yang masih belum terselesaikan.
Masih banyak sekali hal-hal yang masih diselesaikan oleh Bapak Presiden.
Di Kabinet Indonesia ini.
Masalah HAM segala macam dan isu di wilayah.
Pun masih belum selesai juga.
Dia.
Sementara itu, dengan menaiki mobil terbuka lapis baja anti peluru,
Jokowi bersama pasukan Paspampres berkendara menuju jembatan Sei Alalak.
Dalam peresmian jembatan Sei Alalak,
Jokowi berharap kehadiran jembatan bisa memperkuat konektivitas antar wilayah.
Di Kalimantan Selatan.
Dan hari ini kita resmikan sehingga segera bisa dimanfaatkan oleh masyarakat.
Masyarakat.
Saya mendengar bahwa masyarakat sudah tidak sabar lagi menunggu peresmian jembatan ini.
Karena jembatan ini memiliki fungsi yang sangat penting.
Jembatan Sei Alalak dengan panjang 850 meter dibangun dengan dana 276 miliar rupiah.
Menggunakan teknologi tinggi serta dirancang tahan gempa dan mampu bertahan hingga 100 tahun.
Jembatan ini diklaim sebagai jembatan model pertama dan satu-satunya di Indonesia.
Nanik Hayati, Banjarmasin, Kalimantan Selatan.